Kasus kecelakaan 7 pesepeda yang ditabrak oleh kendaraan di ruas Jalan Jenderal Sudirman, Jakarta Selatan.
Akhir pekan kemarin menjadi peringatan untuk berhati-hati dan disiplin dalam menaati rambu lalu lintas di jalan raya.
Para pesepeda diimbau untuk melintas di jalur sepeda yang sudah disiapkan.
Sementara kendaraan bermotor juga diminta tidak melintas di jalur sepeda.
Sebagaimana kendaraan bermotor yang ditilang saat melintas di jalur sepeda,
Aparat kepolisian juga akan memberlakukan sanksi tilang kepada setiap pesepeda yang melintas tidak di jalur sepeda.
Pesepeda yang melintas di trotoar juga akan ditilang.
Saat ini masih banyak pesepeda yang belum memahami Undang-Undang Lalu Lintas Angkutan Jalan.
Aturan ini ditegakkan selain untuk menertibkan lalu lintas sepeda, juga untuk mencegah kecelakaan terhadap pesepeda.
Polri juga mendukung dengan melakukan kegiatan penegakan hukum bagi kendaraan bermotor yang memasuki jalur sepeda.
Jadi memang di jalur sepeda ini adalah tempat khusus untuk para pesepeda untuk bisa melaksanakan aktivitasnya.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah menyiapkan dan mensterilkan sejumlah jalur sepeda di ibu kota.
Ke depannya diharapkan pesepeda dan pengemudi kendaraan bermotor untuk melintas di jalurnya masing-masing yang sudah disediakan.